Hari Raya Idul Adha menjadi kesempatan untuk berkurban dan juga berbagi kepada sesama warga.
Berkurban juga memberikan semangat kepada warga untuk melawan pandemi.
Sandiaga Uno membagikan 1.000 hewan kurban pada perayaan Idul Adha.
1442 Hijriah. Pembagian hewan kurban ini bertujuan untuk membantu warga yang tengah melawan pandemi sekaligus.

Untuk mematuhi protokol kesehatan secara ketat dan disiplin.
Saudara kita yang lagi berjuang, tenaga kesehatan, kami ingin juga memberikan semangat kepada yang sedang berjuang mengatasi COVID-19 di isolasi mandiri maupun di rumah sakit maupun di ICU untuk insya Allah dengan kita bergandengan tangan dengan protokol kesehatan yang kita patuhi secara ketat dan disiplin, PPKM darurat, PPKM yang ketat sekarang sudah masuk, bukan yang darurat tapi yang sudah ketat. Mudah-mudahan dengan menurunkan angka COVID-19.
Dalam kesempatan ini, Sandiaga juga mendorong agar musik dangdut khas Indonesia masuk ke daftar dalam UNESCO sebagai warisan budaya Indonesia.
Pedangdut Rhoma Irama turut dilibatkan dalam pembagian hewan kurban.
Beliau telah membuktikan 1.000 ekor sapi. Itu satu implementasi dari seorang menteri.
Untuk mengimplementasikan kesejahteraan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Hari Raya Idul Adha dimanfaatkan oleh tokoh negeri ini berbagi.
Sekaligus mengingatkan pentingnya penerapan protokol kesehatan di masa pandemi seperti saat ini.